Dan terus bisa mengembangkan permainannya sesuai dengan strategi yang sudah diatur oleh Coach Shin Tae-yong.
Setelah melihat situasi di dalam rumah.
Kemudian ke 2027, sebelumnya ada tahun-tahun sebelumnya, itu arahnya sudah ke selatan.
Alhamdulillah ada kenaikan omset, Pak. Dari kemarin 30% naik hampir.
Tak lepas dari ingatan Budi bagaimana kondisi pria 41 tahun ini.
Kalau misalnya nanti sampai 12%, saya nggak membayangkan dampaknya luar biasa besar sekali.
Maka sekarang kalau ketinggian air di atas pemakaman ini lebih dari 2 meter.
Serambi masjid dihiasi 8 pilar yang disebut soko ukir.
Dan terakhir kemarin Permendag 40 tahun 2022 yang terkait larangan.
And the forces which are terrible.
Penelitian lanjut mengungkapkan bahwa virus H5 telah bermutasi.